Antusiasme masyarakat memeriksakan diri secara sukarela patut diapresiasi.
Tapi di sisi lain mereka yang tidak mengalami gejala tidak dianjurkan untuk memeriksakan diri.
Riwayat perjalanan dan kontak juga jadi pertimbangan tidak sedikit masyarakat.
Yang masih bertanya bagaimana protokol medis saat ini.
Sudah bergabung dari luar studio dengan Bapak Syamsi Hadi.
Selamat malam Bapak Syamsi.
Selamat malam, Mbak Rifana.
Pak Syamsi, apakah benar istri Anda mengalami gejala yang mirip dengan COVID-19?
Gejalanya apa saja, Pak, yang dialami oleh istri Anda sehingga Anda bisa menyimpulkan bahwa itu adalah gejala COVID-19?
Sebenarnya waktu ke rumah sakit hari Minggu, tanggal 15 ya, Mbak.
Setelah istri saya pulang penelitian dari kantornya di Batam.
Itu memeriksakan kondisinya yang lagi sesak napas.
Batuknya sering.
Lalu dibawa ke salah satu RSUD di daerah Jakarta Selatan.
Itu dokter langsung melarang istri saya pulang dan memasukkan istri saya ke dalam ruang isolasi.
Dan akan merujuk segera istri saya ke rumah sakit rujukan.
Itu perintah dokter.
Dan informasi dari dokter saya terima.
Pak Samsi, apakah pada saat dibawa ke RSUD salah satu di Jakarta Selatan yang Anda sebutkan tadi,
Istri Anda dilakukan pemeriksaan seperti tes ronsen torak dan juga tes darah begitu untuk mengecek kadar leukosit?
Tes darah, atau torak, sampai ronsen ada.
Hasilnya bagaimana, Pak?
Tekanan darah sangat tinggi, 120, 144.
Ini kita ada semua.
Datanya dari rumah sakit, ronsennya juga ada.
Dan akan segera dirujuk ke rumah sakit rujukan.
Hari Minggu tuh, Mbak.
Kenapa tidak langsung dikirim?
Karena menurut dokter yang memeriksa kondisi istri saya, rumah sakit rujukan sedang penuh semua.
Gatot Subroto pun full, Kramat Jati, Polri full, Yulianti Suroso juga sedang penuh.
Jadi sementara istri saya diisolasi di tempat mereka, di RSUD mereka.
Sambil menunggu ada yang kosong di salah satu rumah sakit rujukan.
Berapa lama Pak disuruh menunggu di rumah sakit tersebut?
Sampai hari Selasa.
Pada hari Selasa bagaimana kondisi istri Anda?
Apakah sudah mengalami perbaikan karena dirawat oleh rumah sakit tersebut?
Atau mengalami penurunan begitu, Pak Samsi?
Kondisi agak membaik.
Tapi yang saya agak pertanyakan, hari Senin istri saya di swab untuk diperiksakan di Litbangkes.
Dan hari Senin jam 10 pagi.
Menunggu hasilnya hari Rabu, hari ini.
Tetapi tiba-tiba hasil belum keluar, istri saya sudah dipulangkan hari Selasa sore.
Yang saya pertanyakan hasil belum keluar.
Kami belum tahu, istri saya, kami sekeluarga belum tahu.
Istri ini hasilnya positif atau negatif.
Apa sebetulnya penjelasan dari pihak rumah sakit, Pak?
Kenapa alasan mereka memulangkan istri Anda meskipun hasilnya itu belum keluar?
Tadi saya sore ke sana ke rumah sakit.
Saya tanya dokternya.
Dokternya yang merawat dari awal istri saya dan memulangkan.
Itu jawaban dokter juga.
Itu arahan Dinas Kesehatan.
Bahkan yang agak sedikit mengganggu saya, dokter berucap dia pun tidak berani pulang.
Sampai hasil istri saya keluar.
Kenapa dok belum pulang?
Ya saya takut.
Keluarga saya di rumah terpapar.
Tapi dia berani memulangkan istri saya arahan kedinasan.
Dia nggak takut.
Saya, keluarga saya, kalau saya sekarang pulangkan istri saya akan terpapar.
Dia sendiri sebagai dokter yang merawat istri saya.
Takut pulang sebelum hasil istri saya keluar.
Oke, Anda sekarang dengan istri kabarnya menginap di hotel begitu untuk menghindari kontak dengan putra-putri.
Betul begitu, Pak Samsi?
Berapa lama?
Dari kemarin sebentar setelah kami dikeluarkan dari rumah sakit.
Saya harus menjaga-jaga kemungkinan terburuk.
Takut saya menjaga yang kemungkinan terburuk.
Oke, apakah Anda sudah datang mencoba untuk mendatangi rumah sakit-rumah sakit rujukan?
Seperti RSPI Sulianti Saroso, kemudian RSPD Gatot Subroto.
Dan juga mungkin Balitbangkes Kementerian Kesehatan begitu?
Karena kemarin itu saya istri jam 3 sore dipulangkan, Mbak.
Ini dengan ada tulisan di sini ODP suspek COVID-19.
Di sini pun dengan tulisan tangan.
Bunyinya, apabila selama isolasi terjadi perubahan kondisi.
Segera ke IGD rumah sakit rujukan.
Jangan ke mereka lagi.
Lalu istri saya kemarin sempat mereka rawat dan isolasi 3 hari.
Mereka ambil contoh tenggorokan dan hidung, disuap, di ronsen.
Hasilnya belum ada, tapi mereka menyuruh pulang.
Ya keadilan aja dokter aja nggak berani pulang, Mbak.
Saya punya keluarga di rumah.
Lebih baik saya berpikiran kemungkinan terburuk.
Yang terjadi pada istri saya daripada keluarga besar kena semua.
Oke, Pak Samsi, mungkin bisa Anda ceritakan.
Riwayat istri Anda mungkin punya kontak dengan orang yang positif.
Atau istri Anda baru pulang dari luar negeri begitu?
Jadi bukan positif, Mbak.
Jadi istri saya baru melakukan pekerjaan dinas.
Kebetulan istri saya di salah satu kementerian.
Dinas untuk penelitian ke Pulau Batam.
Iya, apakah di situ ada kontak dengan pasien yang positif COVID? Ada.
Rekan penelitiannya baru pulang dari Jepang tanggal
Karena dia kuliah di Jepang, Mbak.
Tanggal 7 baru pulang dari Jepang.
Tanggal 9 berangkat bersama ke Batam penelitian.
Dan kebetulan satu kamar dengan istri saya.
Teman istri saya sih sehat, Mbak.
Nah, kontak langsung yang terhadap orang yang menderita mungkin tidak.
Tapi perjalanan keluar kota iya.
Dan ketemu orang yang dari luar negeri, iya.
Oke, oke. Setelah ini apa sebetulnya yang diharapkan oleh Pak Samsi?
Dan juga istri mungkin dari Kementerian Kesehatan bisa memfasilitasi.
Saya cuma ingin hasil swab cepat dapat.
Dapat kami dapatkan dari Litbangkes.
Entah itu negatif atau kemungkinan terburuk positif.
Dari hasil swab kondisi istri saya, karena keluarga besar juga khawatir.
Lingkungan sekitar rumah juga kalau istri belum ada kepastian negatif.
Merasa keberatan, Mbak.
Lalu istri saya ini kalau memang dia negatif COVID-19.
Tapi dia masih panas, masih demam, masih sesak napas.
Lalu arahan dari rumah sakit ini, istri saya ya dirujuk ke penyakit dalam.
Atau disembuhkan penyakit yang bukan COVID-nya, tapi kok malah disuruh pulang ya.
Itu aja sih, Mbak. Saya pengen hasilnya cepat cepat keluar.
Dapat kami terima.
Baik Pak Samsi dan juga istri.
Semoga hasil pemeriksaan swab dari istri Anda ini segera keluar.
Dan kami semua mendoakan bahwa itu hasilnya negatif dan keluarga Anda baik-baik saja.
Tidak ada yang terinfeksi COVID-19 begitu Pak Samsi dan juga istri.
Makasih banyak.
Terima kasih sekali sudah berbagi cerita kepada CNN Indonesia pada malam hari ini.